Dan untuk mengetahui proses evakuasi hewan-hewan ini kita sudah terhubung dengan Atta Gamo, Humas Animal Defenders.
Selamat malam, Atta.
Ya, Atta, hingga hari ini kita ingin mendapatkan informasi sudah berapa banyak hewan yang diselamatkan oleh tim Animal Defenders?
Halo, malam. Kalau misalkan banyaknya berapa, kita kurang lebih sekitar ada 20 sampai 30.
Hewan yang sementara ini aman berhasil dievakuasi. Karena sulitnya medan dan banyaknya laporan, kita bagi tugas dari semua tim untuk Jabodetabek. Oke.
Atta, mekanisme untuk menyelamatkan hewan ini seperti apa?
Apakah kemudian menunggu laporan?
Dari masyarakat atau memang ada patroli khusus Atta dan teman-teman untuk mencari hewan-hewan yang terperangkap banjir begitu?
kalau kita sebenarnya klipin dan laporan
Sebenarnya sweeping dan laporan.
Laporan dengan skala urgent dan tingkat darurat, kita akan prioritaskan untuk segera dievakuasi dan ditolong.
Cakupan wilayahnya di mana saja, Atta?
Apakah khusus di Jakarta saja atau juga di luar Jakarta?
Juga akan ditangani secara khusus oleh tim yang ada di tempat tempat tersebut atau bagaimana kemudian koordinasinya?
Untuk sementara ini skala bencana banjir kita masih prioritas Jabodetabek. Antara tim yang

Di sekitar sini juga.
Oke, Atta, kita juga ingin tahu bagaimana kemudian treatment bagi hewan-hewan tadi yang diselamatkan.
Berapa lama mereka kemudian akan di.
Ditangani dan bagaimana juga kemudian koordinasi dengan pemilik untuk mengambil kembali hewan-hewan mereka ini?
Kalau soal semua teknik tetap ke saya melalui.
Kayak data pemilik dan semua di tempat penampungan, data-data anjingnya.
Berapa lama mereka di sana, di kampung, atau kapan mereka mau diambil.
Itu tetap melalui saya dan dengan koordinasi yang baik.
Antar poster, antar saya, dan antar si penulis.
Kira selama kurang lebih seminggu.
Artinya ada perjanjian tertentu sebelum hewan-hewan ini kemudian akan dilakukan perawatan begitu ya bagi teman-teman Animal Defenders.
Atta.
Ada kontak tertentu yang kemudian ingin di-share ke kita?
Atta, ada kontak tertentu yang kemudian ingin di-share ke kita?
Juga bisa.
Di standby kan untuk kemudian diketahui oleh warga yang mempunyai hewan-hewan yang mesti diselamatkan?
Belum sempat untuk buka beberapa posko yang masih aktif, cuman kita punya beberapa grup teman-teman volunteer yang mereka bersedia untuk.
cuman kita punya beberapa genital yang kemudian yang bisa dikembangkan
Untuk kontak tetap melalui saya 1.

Melalui Atta ini melalui akun media sosial tertentu atau bagaimana kemudian bisa diidentifikasi?
Bisa di Instagram Animal Defenders Indo atau WhatsApp ke saya sendiri di 0822 1143.
Koordinasi dengan segala keterbatasan dan segala maksimalnya.
Tim. Artinya tidak semua bisa kita tangani, tapi semaksimal mungkin kita bisa coba handle.
Oke, baik, baik. Terima kasih Atta Gamo, Humas Animal Defenders.